Menuju era industri 4.0, banyak pengembangan teknologi di berbagai bidang yang menarik minat masyarakat.
Tak terkecuali anak-anak.
Sebagai bahasa universal, sistem pemrograman komputer layak diperkenalkan kepada anak sejak dini.
Teman-teman di kelas Coding is Fun ini awalnya membuka kelas belajar coding.
Sebagai upaya untuk melawan kecanduan anak terhadap game.
Mereka membuat kelas ini untuk mengajak para pecinta game beralih menjadi pembuat game.
Coding bukan sebatas kemampuan untuk menguasai bahasa pemrograman saja.
Tapi juga bisa untuk mengasah soft skill.
Ketika membuat software, anak-anak dituntut untuk berpikir secara runtut, sistematis, dan kreatif.
Pasin. Nah, udah dilepasin. Anak-anak.
Akan lebih memiliki rasa kepercayaan diri.
Karena misalnya ketika mereka berhasil membuat satu game, satu project, dan itu berhasil jalan.
Berhasil bisa dimainkan oleh orang lain, itu akan membuat mereka merasa bangga dan meningkatkan kepercayaan diri mereka.
Selain itu, dalam membuat suatu proyek itu diperlukan ketekunan dan konsentrasi yang tinggi.
Untuk melihat pola-pola, melihat alur logikanya, sehingga itu akan membuat mereka bisa lebih memiliki ketekunan.
Dalam mengerjakan suatu hal.
Hafiz Giga Samesta, 13 tahun, memilih untuk bersekolah di rumah atau homeschooling.
Dan berfokus mendalami minatnya di bidang teknologi.
Ia baru saja keluar sebagai juara dua lomba membuat game tingkat nasional.
Game yang dibuatnya bertemakan COVID-19.
Dulu sempat waktu kecil banget, mungkin kelas berapa ya?
Mungkin sekitar kelas 3.
Dulu aku baru tahu tentang Scratch gitu.
Nah, habis itu ya aku baru tahu Scratch, terus aku coba-coba bikin bikin game dulu.
Tapi dulu masih belum fokus di sana.
Nah, itu pas udah sekitar kelas 5, nah aku untuk mencoba ya, mau coba seriusin gitu.
Soalnya aku udah mulai tertarik.
Paling aku mau belajar.
Buat game pakai game engine gitu.
Buat game engine sama belajar bahasa pemrograman.
Kan kalau Scratch itu kan dia tuh kayak masih pakai bahasa visual.
Nah, aku ingin seterusnya itu aku ingin belajar codingnya gitu, kayak bahasa bahasa pemrogramannya.
Giga mendapatkan dukungan penuh dari kedua orang tuanya untuk menekuni dunia pemrograman.
Orang tua Giga sudah paham dengan cita-cita Giga. Sudah?
Untuk menjadi pengembang game.
Kalau secara jujur sih, kita pindah ke Jakarta, kita memang searching tentang tempat yang bisa memfasilitasi bakat dia gitu ya.
Jadi dan mana sih yang terdekat, ternyata ada deket rumah gitu ya, nggak jauh-jauh gitu kan.
Jadi sesimpel itu sih waktu itu.
Dan akhirnya Giga cocok gitu ya.
karena kita kan sudah berpengalaman

karena kita kan sudah berpengalaman

Mereka juga mentornya waktu itu juga nggak langsung.
Langsung kayak rekrutmen, tapi lebih ke ini ngenalin aja dulu gitu kan.
Dan dia ternyata suka, saya bilang, oke, kamu mau lanjut nggak?
Mau lanjut ya sudah gitu kan.
Nah, gitu. Jadi ya sementara karena memang yang masih bisa memfasilitasi Giga itu.
Paparan teknologi terhadap anak sejak usia dini.
Adalah fakta kehidupan.
Di era digital seperti sekarang.
Sekarang tidak ada batasan.
Usia untuk mulai belajar coding, tetapi.
Apabila anak sudah terbiasa.
Sudah bisa membaca, belajar coding,
Aziza Hanum, Jakarta.